Abang mau kerja?
Ada apaan ya?
Rumah yang dulu kita lihat masih ingat, Abang?
Gimana, abang masih berminat?
Nah, kalau abang bisa bayar DP minggu ini.
Saya bisa usahain kredit.
DP-nya cuma 12 juta aja kok, Bang.
Gimana? Abang masih mau?
Tapi kita masih belum punya duitnya.
Aduh, gimana bang ya?
Saya mesti berunding dulu sama istri saya.
Tapi kan kita cuma punya 9 juta.
Belum dingin, ntar aja.
Tunggu dia pulang dulu.
Terserah lu dah. Ah.
Terserah udah.
Kalau lu manggil Ani.
Pasti ada suaranya.
Belum sempet nyak keburu dateng.
Lu nyalahin gua.
Terima kasih ya kakak.
Kalau ada temen yang mau pergi.
Bapaknya Kakak Tisna nih.
Baik banget ya.
Baikan saya atuh.
Por favor. Stop, please. There's
maaf aku jemput ani
Sorry, I jemput Ani. Come.
Cepat, cepat.
Justru kalau kita orang kaya.
Jadi udah berapa tabungan kita sekarang?
Ya bentar, ini lagi dihitung.
Tadi berapa ya, Bang?
Berarti uang kita sekarang udah ada 9 juta.
Lu harus bersyukur.
Ya Allah, terima kasih atas rezeki yang kau berikan kepadaku.
Kok lo doang?
Gue juga dong.
Iya, itu juga mau.
Makanya kalau istri lagi doa.
Jangan dipotong, Bang.
Ya udah, terusin doanya.
Abang aja yang doa.

iya yaudah yaudah yaudah
akhirnya gue udah mau ke kamar
jangan jangan jangan jangan
jangan jangan jangan jangan
Why you stop?
Dari tadi Mister ngajak keliling-keliling kampung terus.
Mister ini mau ke mana?
Mister, kita ini lagi dikejar-kejar, malah.
Bang, mending abang ikut kerja lagi sama Bang Patar.
Lumayan, sekali kerja seminggu dapat 5 juta.
Ya tapi kan kerjain 6 bulan sekali.
Sama aja kayak abang ojek.
Abang mau kerja?
Ada apaan ya?
Rumah yang dulu kita lihat masih ingat, Abang?
Gimana, abang masih berminat?
DP-nya cuma
12 juta aja kok, Bang.
Gimana? Abang masih mau?
Tapi kita masih belum punya duitnya.
Saya mesti berunding dulu sama istri saya.
Tapi kan kita cuma punya 9 juta.
Belum dingin ntar aja.
Tunggu dia pulang dulu.
Saya mau tanya.
Bu. Hah?

Soleh, soleh, soleh.
Abang coba pinjam Bang Patar, lu coba ke Bu Nur ya.
Nggak mau ah.
Dulu kan Teti pernah pinjem uang tapi ditolak.
Ke emak deh.

Nah, kalau gitu you tunggu here.
Muter-muter sama anak-anak.

Berisik. Bulenya udah pulang.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
ya.
Oke, bos. Aku tinggal tunggu kabar dari kau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bang. Alamak, sejak kapan kau memututi aku? Barusan. Ada apa, Ja? Begini, Bang.
Aku sudah tahu apa yang kau mau.
Mau apa, Bang?
Kau mau aku mencarikan pekerjaan yang cepat mendapatkan uang supaya kau bisa membayar hutang, ya kan?
Nah, kalau cari pekerjaan yang cepat dapat uang betul, Bang, tapi bukan buat bayar utang, buat DP rumah.
Kalau ada pekerjaan seperti itu, jangankan kau, aku juga mau.
Memangnya kau ingin sekali punya rumah?
Iya bang, kalau DP-nya bisa minggu ini, saya bisa dibantu untuk kreditnya.
Berapa DP-nya?
Tenang, saya udah punya 9 juta, tinggal 3 juta lagi.
Alamak, itu yang menjadi persoalan, Ja. 3 juta pun aku tak punya.